Kementerian Perdagangan Kemendag menyalurkan bantuan melalui program Kemendag Peduli di dua
Wilayah, yakni di Kota Tangerang dan Tangerang Selatan. Kemendag menyalurkan 3 ton telur.
Ayam ras dari hasil panen para peternak rakyat sebagai bentuk dukungan untuk melawan pandemi.
COVID-19 dengan cara meningkatkan imun dengan makanan yang bergizi. Melalui program Kemendag.
Peduli, Kementerian Perdagangan menyalurkan bantuan berupa telur ras sebanyak 3 ton, masker, dan kaos.
Ke pemerintah Kota Tangerang Selatan. Penyaluran bantuan tersebut dihadiri oleh Wakil Menteri
Perdagangan Jerry Sambuaga yang diterima langsung.
Oleh Wali Kota Tangerang Selatan Benyamin Davnie di Balai Kota Tangerang Selatan. Program
Kemendag Peduli ini merupakan wujud dari misi kemanusiaan yang dilakukan oleh Kementerian.
Perdagangan dalam masa pandemi COVID-19.
Kemendag berharap dengan bantuan tersebut bisa bermanfaat bagi Pemkot Tangerang Selatan yang.
Nantinya akan disalurkan ke warga Tangerang Selatan yang terdampak pandemi COVID-19.
Sementara pada Jumat sore bertempat di lobi Tangerang Live Room, pemerintah Kota Tangerang.
Juga menerima bantuan yang disalurkan Kementerian Perdagangan melalui program Kemendag Peduli. 3 ton.
Telur ayam ras yang merupakan hasil produksi pada peternak rakyat ini diserahkan sebagai
Bentuk dukungan kepada para nakes dan para pasien yang sedang isoman untuk meningkatkan.
Imunitas dengan memakan makanan yang bergizi tinggi. Kita membantu tenaga kesehatan, khususnya membuat
Orang yang pada hari ini saya serahkan dalam bentuk memberi bantuan telur ayam. Tadi saya
Sampaikan bahwa kenapa telur ayam, kita tahu telur ayam proteinnya sangat tinggi, ini sangat.
Meningkatkan imun bagi.
Kita, sehingga untuk tenaga kesehatan maupun mungkin bagi masyarakat yang sedang isoman.
Usai diterima, Wali Kota Tangerang Arief R. Wismansyah mengarahkan timnya untuk
Segera mendistribusikan bantuan telur tersebut ke berbagai rumah sakit yang ada di Kota Tangerang.
Ya, jadi sore ini kita mau langsung distribusikan, kan itu buat nakes. Jadi kita distribusikan ke rumah sakit.
Rumah sakit. Kita sudah mendistribusikan kurang lebih 50.000.
Nasi bungkus, nasi kotak ya, buat mereka-mereka yang isoman selama pandemi dalam 1,5 bulan.
Sebanyak 21 ton telur ayam ras disalurkan Kementerian Perdagangan ke 7 kota.
Kabupaten penyangga ibu kota DKI Jakarta, yakni di Kota Bogor, Kabupaten Bogor, Kota Bekasi, Kabupaten
Bekasi, Kota Depok, Kota Tangerang Selatan, dan Kota Tangerang sebagai dukungan melawan pandemi COVID-19.